Mali sama Tarmiji, gua masih Mahmud yang ngeliat. Nah, itu wajar aja, Dar. Nggak wajar kalau dia orang.
Tuh pada istilahnya pada berantem ah. Yang direbutin sama dia kan itu tuh komisi.
Duit recehan dari Muhyiddin. Pantas aja kalau dia bersaing. Wah, udah gitu, waktu dibekap.
Tahu nggak? Dia pelukan bertiga. Tahu ngomongin apa? Gue kagak ngerti tuh. Sayangnya gua masih Mahmud.
Kejauhan buat ngedenger bisik-bisiknya, Bari. Iya, udah gitu si Mali Matarmiji nyembah-nyembah si.
Kardun. Yang gua nggak habis pikir, Bar. Masa habis itu si Mali Tarmiji ketawa bareng sama si Kardun?
Apa nggak aneh, Bar? Emaknya mah. Wah, Dar, ini sih mesti kita curigain, Dar. Kalau menurut feeling
Gua tahu yang nabrak anak gua si Rawun bukan Sulam.
Tapi lu berdua, iya kan?
Ngapain tuh Kardun? Marah sama dua nying-nying. Mana gua tahu. Kita pantengin dulu aja, Mut.
Dan gue bisa aja.
Banget ya sama si Kardun. Bener nih, ada sesuatu nih. Ada.
Udang dibalik iwak peyek.
Lagu dangdut dong.
Apal aja lu.
Ampuni kita ya, Bang ya.
Asal lu mesti nurut perintah gua.
Lu kagak boleh ngaku sama semua warga bahwa lu yang nabrak.
Bahkan lu mesti bisa ngeyakinin semua warga.
Bahwa yang nabrak anak gua si Rawun adalah si Sulam.
Begitu ya, Pak?
Ya emang harus begitu.
Maka lu berdua bakal gua matiin.
Dan gue masukin lu ke dalam kolam buaya.
Ampun, Bang. Iya.
Iya, kita bakal jaga rahasia, Bang.
Asal kita kagak dimatiin.
Ame dicemplungin di kolam ya.
Iya bang, kita berdua ngikutin deh kemauan Bang Kardus.
Bang. Lu gua masukin kardus. Jangan. Udah. Sekarang kita
sekarang kita cs an
tapi hati hati lo berteman sama gue
Salah dikit, gua matiin lu.
Gua tahu rumah lu pada.
sekarang mendingan pergi
Iya, pergi, Bang.
Gua kali gua tendang juga nih.
Ke mana, Bang, arahnya?
Ke mana ki gua tendang. Gua tendang.
Tiga, tiga, tiga.
Mau ngabuburit, kenapa sih?
Ngabuburit tengah hari bolong.
Kalau matahari udah rada turun ke bawah.
Jadinya enak, adem.
Daripada di rumah, bete.
Mau ke mana?
Eh, lu datang kemari mau godain anak gua lagi kan?
Muka lu tuh kayak ikan japu tau.
Celamitannya aja lu kayak kucing garong.
Ye, makin mertua mantu datang sentimen amat sih.
Gue udah empat kalau ngeliat lu datang kemari.
Buat apaan kolak?
Ajak naik busway.
Ngapain gua naik busway jauh-jauh?
Woi! Ini berdua kayak anak-anak kecil aja, kolak.
Hei, Bar, duduk, Bar.
Ini ada yang penting nih, Bar.
Ngapain lu duduk di situ?
Eh, ini rumah lo, lo bebas mau duduk di mana.
Kan gua tamu, hormatin dong.
Minggir kau, minggir kau.
eh oh gah
Gua ke sini sama si Mahmud.
Pengen ngasih tahu lu nih.
Ada kejadian aneh.
Masa si Kardun sendirian bisa ngebekep si Mali sama Tarmiji?
Gua masih Mahmud yang ngeliat.
Itu wajar aja, Dar.
Nggak wajar kalau dia orang tuh pada istilahnya pada berantem ah. Di
Yang direbutin sama dia kan itu tuh.
Komisi duit recehan dari Muhyiddin.
Pantas aja kalau dia bersaing.
Wah, udah gitu.
Waktu dibekap.
Dia pelukan bertiga.
Gue kagak ngerti tuh.
Sayangnya gua sama si Mahmud kejauhan buat ngedenger bisik-bisiknya, Bari.
Iya, udah gitu.
Si Mali sama Tarmiji nyembah-nyembah si Kardun.
Masa habis itu si Mali Tarmiji ketawa bareng sama si Kardun.
apa nggak aneh bar
Dar, ini sih mesti kita curigain, Dar.
Kalau menurut feeling gua nih, Bang.
Kayaknya ini ada hubungannya sama Haji Sulam.
Gue juga curiga tuh.
Di antara mereka bertiga tuh pasti ada sesuatu.
Mesti buru-buru kita selidikin dah.
Mau ngapain lo kemari?
Mau ngutang ya?
Di bulan puasa dilarang ngutang.
Mendingan lo pergi dari sini sebelum gue usir.
Ini maaf, maaf kate.
Saya bukan mau ngutang ke sini.
Boleh saya belanja?
Sebagai bukti jaminannya tuh 300.
100.000.
Saya taruh di depan.
Nih gue demen.
Lo kalau belanja emang mesti bayar.
Jadi kerenan dikit lo.
Oke, kalau gitu orang keren mau borong dulu.
Eh, kalau mau belanja, bawaannya titip aja di situ.
Aye ke sini mau nitip masakan bikinan Aye.
Ini ada tahu isi sama lontong oncom.
Mau titip sini, mau jual sini boleh ya?
Udah kalau gitu, ayo jalan dulu ya.
Dalam, dalam. Astagfirullahaladzim. Aduh, bercanda.
Ini cucu engkau kan udah 2 bulan di penjara.
Ya, kayak itu Bu, nabrak orang kayak Haji Sulam.
Bagaimana caranya?
Supaya cucu engkong itu bisa bebas kayak Pak Haji Sulam.
Kong, kalau mau nanya soal itu.
Mending ke pak polisinya aja langsung.
Alah, tumbang saya kasih tahu aja.
Pelit amat.
Haji Sulam sehari aja udah dibebasin.
Haji Sulam itu keluar karena memang nggak ada bukti yang kuat.
Kalau dia nabrak tuh anak.
Makanya polisi ngeluarin.
Alah, alasan aja lu.
Ini.
Bukan.

Sampai jumpa.
ini emak bukan re rek
ini emak bukan re rek
Sampai jumpa.
ini emak bukan re rek